Sektor pariwisata dan ekonomi kreatif tancap gas, terutama ketika kasus COVID-19 di tanah air melandai.
Dan juga penanganan COVID-19 di Indonesia membaik.
Kalau kita bicara mengenai kebangkitan sektor pariwisata bisa dilihat dengan antusiasme warga.
Yang membanjiri sejumlah lokasi wisata di tanah air. Begitupun juga dengan industri kreatif.
Namun, tantangan tidak menanti.
Merupakan tahun yang dianggap momok karena kemungkinan terjadi resesi.
Lalu bagaimana tantangan industri pariwisata dan ekonomi kreatif dalam menghadapi tahun 2020?
Telah hadir bersama kami Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Bapak Sandiaga Uno.
Terima kasih Bapak sudah di waktu yang sibuk menghadiri banyak sekali kegiatan untuk berbincang bersama kami.
Langsung saja nih Pak ya, kita bicara mengenai pencapaian di
Apa saja nih Pak yang menarik yang bisa kita elaborasi?
Pertama, kita harus bersyukur di penghujung 2020.
Kita membukukan target yang boleh dibilang alhamdulillah fantastis.
Karena target wisatawan mancanegara ada di target optimis 3,5.
Kita dalam proyeksinya akan mencapai angka 5,2 juta wisatawan mancanegara.
Dan untuk wisatawan Nusantara target di optimis di angka 700.
Kita berhasil melampauinya mendekati angka.

Dan yang menarik, devisa pariwisata yang hanya targetnya 1,7 miliar US dollar dalam batas atas.
Kita bisa mencapai di atas 5 miliar US dollar.
Dan ini 10 kali lipat lebih tinggi dari tahun sebelumnya.
Berarti kalau kita lihat bahwa ini pemulihan yang merata, menyeluruh, dan pemulihan berkualitas.
Karena juga lapangan kerja yang diciptakan di atas 1,1 juta lapangan kerja.
Ini mengembalikan lapangan kerja yang hilang saat pandemi.
Dan tahun 2024 target kita 4,4 juta lapangan kerja baru.
Berarti dari semua capaian ini yang tentunya patut mengembirakan.
Sangat mengembirakan dan patut kita bersyukur juga bahwa indeks pariwisata Indonesia naik 12 peringkat.
Melampaui tetangga-tetangga kita seperti Malaysia, Thailand, Vietnam, dan juga Filipina.
Pemulihannya berkualitas dan berkelanjutan serta sangat menjunjung tinggi inklusivitas.
Kami merangkul UMKM, membuka peluang usaha bagi banyak para pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif.
Nah, ini tentunya capaian ini juga ditopang suksesnya G20 dan penanganan pandemi yang bisa kita kendalikan.
Dan sehingga pergerakan wisatawan ini sekarang bisa lebih.
Direlaksasi dan kita.
dan sehingga pergerakan wisatawan ini sekarang bisa dikendalikan
Kalau Pak Sandi bisa memberikan insight sedikit di 2022, strategi apa kemarin yang sangat mumpuni bisa tadi mencapai angka-angka yang sangat fantastis tadi, Pak?
Pertama, fokus kita kepada penanganan pandemi, menyiapkan destinasi wisata ini semua divaksinasi.
Protokol kesehatan yang tersertifikasi di bawah label CHSE.
Juga kita melihat penggabungan antara pariwisata dan ekonomi kreatif.
Di mana ekonomi kreatif juga meningkat nilai tambahnya.
Di mana ekonomi kreatif bisa mencapai angka 1.280 triliun.
Dari segi nilai tambah, ekspornya hampir mencapai 25 miliar dolar.
Dan secara kombinasi pariwisata dan ekonomi kreatif ini bisa menyumbangkan.
Ini strategi yang pertama.
Yang kedua adalah menyasar destinasi baru yang sangat menjunjung tinggi inklusivitas.
Seperti desa wisata, seperti wisata alam, wisata yang berbasis ekoturism.
Yang sangat diminati pasca pandemi.
Di mana pariwisata berbasis olahraga ini sekarang.
Dimunculkan di tiap-tiap destinasi.
Juga strategi Bali sebagai unggulan yang sekarang kita revitalisasi.
Lebih berkelanjutan dengan kendaraan listrik.
Tapi juga ada 5 destinasi super prioritas.
Ada Labuan Bajo, Danau Toba, Borobudur, Mandalika, dan Likupang.
Strategi inilah yang diberikan apresiasi oleh PBB, oleh UNWTO, sehingga Indonesia.
Terus dijadikan referensi dalam pemulihan pariwisata dan ekonomi kreatif pasca pandemi.
Berarti Pak Sandi dan Kementerian Ekonomi Kreatif dan Pariwisata tidak perlu takut dengan adanya momok resesi 2023 dengan strategi tadi yang Anda utarakan.
Ya, tentunya harus tetap kita siap siaga, kita waspada, jangan pernah jumawa.
Tapi kita harus betul-betul menyiapkan seluruh lini rantai pasok dari pariwisata dan ekonomi kreatif. Tahun 2023.

Karena ini tahun terakhir pemulihan. Tahun 2024, 2025 kita akan take off.
Berarti dengan ancaman ada resesi di beberapa negara besar dunia.
Ada mungkin pengurangan dari jumlah wisatawan dari negara-negara besar dunia.
Ada geopolitik di Ukraina.
Ini kita harus berpaling untuk fokus kepada wisatawan Nusantara.
Dan wisata Nusantara ditargetkan tumbuh 1,2 sampai 1,4 miliar pergerakan.
Berarti ini dua kali lipat tahun ini.
Wisatawan mancanegara juga ditargetkan tahun depan 3,5 sampai 7,4 juta.
Berarti ini dua kali lipat dari tahun ini.
Nah, inilah dengan sumber daya yang cukup terbatas.
Kami harus berkolaborasi.
Dan kita butuh dukungan dari semua pihak, terutama lintas pentahelix.
Karena penciptaan lapangan kerja di 2024 ditargetkan 4,4 juta.
Dan yang menarik adalah dari total target yang sangat tinggi ini.
Nilai tambah ekonomi kreatif ini terus bertumbuh.
Sehingga kita sekarang kan posisi tiga besar dunia setelah Amerika dan Korea. Selatan.
Nah, kita sekarang harus pastikan dengan film-film yang ternyata.
Luar biasa ya, yang membanggakan. Ini tahun pertama film Indonesia lebih banyak ditonton.
Jadi dari segi ekonomi kreatif ini harus menopang.
Oleh karena itu kami yakin target ekspor ekonomi kreatif, kuliner, kriya fashion, dan subsektor lainnya ini.
Yang kita targetkan mencapai 27 miliar dolar bisa tercapai.
Dan ini adalah optimisme kebangkitan pariwisata di tahun 2025.
Pak Sandi, kalau tadi saya menarik tentang ekonomi kreatif ya.
Apakah pemerintah ada polisi untuk mendukung ekonomi kreatif?
Tadi salah satunya film, karena selama ini industri perfilman selalu terkendala dengan mungkin masalah import barang-barang.
Dan juga kebutuhan-kebutuhan dasar yang sangat signifikan harganya cukup besar.
Ya, pertama transformasi digital.
Bahwa ekonomi kreatif ini harus kita dorong memasuki ekosistem ekonomi digital.
Juga kita ada skema pembiayaan berbasis kekayaan intelektual.
Karena ada PP 24 yang baru diluncurkan.
Ini membuka sebuah peluang.
Jadi pengusaha misalnya pencipta lagu, sebut saja Kawendra, sahabat saya.
Dia sekarang bisa menciptakan lagu dan menjadikan lagunya ini setelah didaftarkan hak kekayaan intelektual.
Bisa mampu untuk menjadi objek pembiayaan.
Juga pemasarannya kita bantu.
Pemasaran produk-produk ekonomi kreatif.
Juga selain daripada pelatihan dan pendampingan, kami mendorong ekspornya.
Karena ternyata produk-produk ekonomi kreatif kita sangat berdaya saing.
Dan jika kita dorong ekspornya, ini seperti program Indonesia Spice Up the World.
Produk-produk kuliner kita, fashion kita, dan juga produk-produk kria kita bisa menyumbangkan begitu banyak devisa.
Dan akhirnya menggeliatkan ekonomi dan meningkatkan taraf hidup dari para UMKM.
Dan pengusaha-pengusaha yang sekarang menggantungkan hidupnya di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Saya akan berjuang.
Saya yakin 2023 kita akan juga mencapainya dengan gemilang, insya Allah.
Pak Sandi tadi sempat mengutarakan mengenai 5 Bali Baru ya.
Pak Jokowi juga selalu mendengungkan mengenai itu.
Lalu bagaimana Pak progresnya sejauh ini?
Apakah memang cukup signifikan menjadi alternatif tempat bagi warga negara lokal?
Tadi Bapak katakan juga target wisatawan akan meningkat di tahun depan.
Terutama untuk warga Indonesia seperti apa ini, Pak?
Jadi yang menariknya.
Peningkatan indeks pembangunan kepariwisataan kita melonjak 12 peringkat itu salah satunya karena
Prioritisasi daripada kebijakan kita di 5 destinasi super prioritas.
Jadi Mas Yuda bisa bayangkan dulu kita kan negara besar nih.
Pembangunannya ini tidak bisa kita prioritaskan karena sangat luas dan sangat banyak objek wisata destinasi yang perlu kita bangun.
Tapi dengan 5 destinasi super prioritas ini, Danau Toba misalnya.
Tahun depan kita akan selenggarakan F1 H2O.
Di mana dari pergerakan penonton itu mendekati angka 25 ribu.
Dan kunjungan ke Danau Toba juga difasilitasi.
Peningkatan aksesibilitas, peningkatan amenitas.
Sekarang sudah ada KUR sekitar total hampir 1 triliun yang disalurkan kepada ribuan pengusaha pariwisata dan ekonomi kreatif di Danau Toba.
Borobudur ini yang paling banyak menyerap geliat ekonomi.
Karena sekarang ada bandaranya juga.
Tapi destinasi super prioritas ini mampu menarik sampai 20 juta kunjungan setahun.
Labuan Bajo, beautiful. Siapa yang nggak kenal ya?
Siapa yang nggak kenal dengan Komodo, dengan daya tarik sekarang event-event berkelas dunia.
MotoGP yang ada di Mandalika. Ini juga menarik begitu banyak kunjungan.
Dan Mandalika ini adalah salah satu kawasan ekonomi khusus.
Yang sudah optimal kita kembangkan.
Dan terakhir Likupang.
Nah, ini juga wisata bahari yang menjadi salah satu keunggulan kita nih.
Diving maupun keindahan alam di bawah laut ini yang bisa kita kembangkan.
Khususnya untuk pasar Asia bagian utara.
China, Korea, Jepang ini yang sangat meminati kunjungan ke Likupang.
Dan kalau kita lihat total 15,9 triliun.
KUR yang telah disalurkan kepada para pelaku UMKM.
Dan lebih dari 300 desa wisata yang juga hidup berkembang di 5 destinasi super prioritas ini.
Kalau tadi Pak Sandi mengatakan Indonesia merupakan salah satu dari tiga negara besar di ekonomi kreatif.
Sangat bagus ya pertumbuhannya selain Amerika Serikat dan Korea.
Tadi sempat bicara mengenai industri kreatif di musik dan film.
Apakah ada lagi terobosan di 2023 mendatang yang akan dilakukan?

Jadi jenama-jenama kita kerjasamakan dengan lintas kementerian lembaga, Kemenkumham.
Merek-merek andalan kita ini harus berkembang luar biasa.
Jadi startup-startup yang berkembang ini yang sebagian sekarang mungkin mengalami tantangan.
Karena kekurangan pendanaan.
Ini harus kita bantu karena pemerintah harus hadir untuk memfasilitasi startup startup.
Dan tentunya merek-merek yang sekarang bisa kita tampilkan, ekonomi kreatif ini udah naik kelas.
Bukan hanya kuliner, kriya, fashion, tapi juga aplikasi, kita juga games ini akan kita dorong.
Akan ada Perpres yang akan memastikan bisnis yang sekarang bertumbuh menjadi di atas 2 miliar dolar ini akan terus.
Kita fokuskan kepada.
Ekosistem pendukungan di mana yang nanti kepentingan nasional yang akan terbangun.
Dari segi jumlah lapangan kerja yang diciptakan, juga kualitasnya ditingkatkan.
Dengan asa dan target yang begitu tinggi untuk sektor ekonomi kreatif.
Tapi di sisi lain, Pak Sandi juga tahu ya, startup di Indonesia juga banyak yang mulai terkena imbas resesi.
Dalam tanda kutip banyak juga yang gulung tikar, banyak juga PHK.
Lalu bagaimana Bapak melihat startup di Indonesia pada masa datang?
Saya dulu juga memulai usaha sebagai startup.
Hanya dari tiga orang karyawan, jatuh bangun, jatuh bangun.
Berkali-kali kita menghadapi tantangan.
Dan ini siklus yang selalu di setiap, kalau boleh dibilang tren ekonomi terkini.
Setiap pengusaha itu harus mampu untuk mengantisipasi.
Saya mungkin sebagian daripada kalau yang melihat ini ya.
Sebagai orang yang sangat optimis bahwa mereka bukan hanya melakukan PHK untuk menutup.
Kemarin ini begitu banyak dana yang masuk untuk mendanai startup.
Sehingga mereka bertumbuh cepat sekali, bertambah jumlah karyawannya dan talenta-talentanya.
Dan di satu titik di mana ada penyesuaian, ada dampak dari volatility, uncertainty.
Scale mereka, begitu mereka menemukan equilibrium.
Startup-startup ini akan mampu berdaya saing dan bisa naik kelas.
Dan sebagai negara pencipta startup terbesar nomor 5 dunia.
Indonesia ini memiliki peluang karena ekonomi digital kita adalah yang terbesar di ASEAN.
Dan kita dalam proses untuk melipat gandakan skala daripada ekonomi digital kita.
2 tahun lalu baru 70 miliar dolar.
Ini luar biasa sekali.
Tantangan sekaligus peluang yang harus kita ambil alih.
Dan para pengusaha-pengusaha, saya kemarin baru ketemu sahabat saya Erwin.
Mengembangkan bisnis startup juga. Dia sedikit down, tapi saya beri semangat.
Yakin karena 2023 ini kalau kita bisa lalui.
ini akan bertumbuh dengan baik
Tumbuh dengan signifikan di tahun-tahun mendatang.
Dengan target yang begitu tinggi di 2023 terkait dengan industri digital juga ya Pak ya.
Bapak melihat seperti apa tantangannya buat Indonesia sendiri?
Indonesia harus meningkatkan infrastruktur digital.
Harus mempercepat penguatan SDM.
Talenta-talenta digital yang harus kita siapkan 600 ribu per tahun.
Sehingga tercapai 9 juta talenta digital.
Sebelum tahun 2000.
Di mana kita harus pastikan juga bahwa UMKM UMKM kita on board.
Dinaik kelaskan karena begitu mereka naik kelas ke ekonomi digital.
Ini kan berarti peluang yang sangat luar biasa dan bisa kita dorong.
Untuk kebangkitan ekonomi kita. Saya sangat optimis.
Dan jika kita bersatu padu, kita hadapi tantangan ini.
Kita lalui seperti krisis-krisis yang lalu.
Dan saya yakin Indonesia bisa menjadi ekonomi nomor 4 terbesar di dunia di tahun 2045.
Ya, Indonesia Mas Pak.
Tantangannya buat ekonomi kreatif maupun digital di 2023 tadi.
Selain tadi kita harus meningkatkan sektor pariwisata.
Kemudian juga peluang pekerjaan yang cukup besar.
Tapi kalau dari Kementerian Pariwisata Ekonomi Kreatif apa Pak challenge ini Pak?
Challenge-nya ya tentunya kalau kita lihat SDM yang harus kita tingkatkan.
Kita harus pastikan pelatihan pendampingan.
Dan tahun ini kita menyentuh lebih dari 20.000 SDM pariwisata dan ekonomi kreatif.
Ini harus kita tingkatkan.
Kita harus pastikan para pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif.
Kita bisa mengakses pasar.
Nah, pasar ini harus kita terjemahkan sebagai akses.

Ini kunci utama dari segi pariwisata kita.
Dan berikutnya adalah marketing.
Nah, ini membentuk brand, membentuk merek yang berkualitas.
Dan terakhir tantangannya tentunya adalah pembiayaan.
Ini pembiayaan termasuk juga pembiayaan yang berkelanjutan.
Di mana kita ingin bisnis pariwisata dan ekonomi kreatif ini.
Dan tugas pemerintah adalah memberikan solusi.
Dan saya akan berjuang agar parekraf kita bisa bangkit kembali.
Dan dua sektor utama ini 45 juta masyarakat Indonesia yang menggantungkan hidupnya.
Dalam jangka waktu 15 sampai 20 tahun ke depan.
Baik, Pak Sandiaga.
Terima kasih sekali untuk perbincangannya.
Mudah-mudahan semua target itu tercapai.
Terutama didukung oleh tidak hanya oleh pemerintah.
Tapi juga para pengusaha, investor, dan juga warga negara Indonesia.
Untuk tetap menikmati pariwisata Indonesia.
Kemudian sektor pariwisata, industri kreatif juga bangkit.
Terima kasih atas perbincangannya.
Semoga target 2023 tercapai.
terima kasih buat waktunya pak
Terima kasih, Mas Yuda.